Sementara itu Arief Sumarko, suami Wayan Mirna Salihin menyatakan pihak keluarga ingin terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Divonis minimal hukuman penjara seumur hidup.
Jika tidak, pihak keluarga akan mengajukan banding terhadap vonis majelis hakim. Tidak sesuaikan pasti nanti akan banding. Ya, keluarga.